Beli cabai aja lama banget. Bang, cepetan lah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo semuanya.
Semuanya kumpul, kumpul, kumpul. Yang di sana maupun yang di sana. Ayo kumpul. Ayo.
Kita latihan dulu di sana ya.
Teman-teman, masa katanya ada yang tidur sama sepatu?
Siapa siapa siapa? Yang itu tuh. Oh iya. Bodoh. Masih mending tidur sama sepatu daripada ada yang bilang katanya sepatunya mahal.
Eh, nggak taunya bekas. Siapa lagi? Siapa lagi?
Aku nggak bekas ya.
Maksudnya Mister itu mau apa ngomong.
Pakde, aduh, jadi saya kepikiran itu sama monyong.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Ya, anak-anak yang Ustadz sayangi, berhubung ya.
Besok kita akan lomba lari maraton.
Dan latihan langsung akan dipimpin oleh Mr. Sergi ya.
Kepada Mr. Sergi kami persilakan.
Ya udah, baik.
Anak-anak, sebelum latihan kita harus pemanasan.
Tapi pemanasan dulu di sana ya.
Males ah, ikut aja.
Sun, pokoknya kita jadi juara kedua.
Gue dukung lu, Kal.
Eh, masa ada yang ngincer juara dua?
Kayak aku dong, incar juara satu.
Oh iya, kamu kan juara dua.
Soalnya juara satunya aku.
Ngapain begini sih?
Ya pelan-pelan Pak Ustadz.
Ini saya semangat banget ini.
Saya tuh sengaja banget.
Lagi jagain Ustadz Ridwan sama Pak Ade yang kecapean.
Ya. Semangat. Duluan deh.
Dari tadi.
Sekarang kita akan memulai untuk jalan menuju ke tempat maraton.
Semuanya dengarkan aba-aba dari Ustadz Musa yang mulia dasantun ini.
Jalan di tempat.
jalan jalan jalan
Ya, baru pernah diomongin.
Udah berantakan lagi aja barisannya.

Harusnya aba-abanya tuh maju jalan.
coba saya abah baik baik ustadh ya
Saya pengen tahu buktinya nih.
Saya salah ya? Ya, maaf ya, maaf ya. It's okay, Ustadz Musa dan
It's okay, Ustaz Ridwan. Ya udah, anak-anak, ayo kita jalan ya. Ya. Maju!
Allahu Akbar. Mister, maju jalan baru tiup. Oh, begitu. Maju jalan baru ditiup.
Bukan diomongin, maksud saya langsung ditiup priwitnya. Boleh? Ustaz, Ini kapan Ya.
Jalannya. Kalau emang kagak mau jalan, saya tutup lagi nih.
Jalan lama banget jalan ya, nggak jalan-jalan. Aduh, Ustaz, ini Trio Bemo ke mana nih? Biasaan deh.
Barengan ya? Iya, itu dia. Kadang-kadang depan mata aja suka hilang. Jangankan depan mata.
Jalan duluan gitu. Coba sekarang nih. Aduh, udah kayak ninja Ciseeng. Hah? Kok ninja Ciseeng?
Itu yang pakai baju ninja suka nagih-nagih duit parkir. Ada tuh. Gimana, Pak? Ustaz?
Iya, sudah siap, Pak Lurah. Silakan dimulai aja, Pak Lurah. Soalnya nanti kalau kelamaan.
Takut keburu panas.
Baiklah. Oke, adik-adik. Sudah siap kalian semua?
Tunggu, teman-teman, kita pasti menang. Iya dong.
Kita udah pakai baju keren, sepatunya sepatu super. Masa kita kalah? Pasti kita juara satu.
Tapi ini kostum tuh panas banget. Ini mana sungguh gerah.
Sudah, sudah. Ah, kalian baris saja ya.
Ya udah.
Tolong tenang ya, tenang. Kalian nanti akan memulai lomba maraton dari garis start. Kalian akan berlari mengikuti petunjuk yang sudah disiapkan oleh para panitia.
Kalian jangan keluar dari petunjuk yang sudah ditetapkan. Dan kalian jangan coba-coba curang. Nanti kalau ketahuan, saya akan tindak, kalian akan didiskualifikasi.
Pokoknya kalian tidak boleh curang.
Sudah, sudah, sudah, sudah.
Eh, kalian mau berlomba.
Gak di pesantren, gak di kantor lurah, ribut aja.
Sudah, sekarang ke garis start kalian.
Ah, sama tempe-tempe juga.
Bang, Cabenya 1.000, Bang. Ya, Pak. Eh, 1.000 sekilo.
Cepetan Bang ya.
Pakde, sebenarnya Siti pengen banget nonton santri, Pakde, yang pada lomba maraton gitu.
Aduh, Positi.
Yang masak siapa?
Siapa yang kasih makan santri?
Mau santri terlantar kelaparan?
Ade mah.
Larang mulu apa-apa, sekali-sekali kek bikin Siti seneng.
Gimana kayak caranya?
Bukan nggak ngizinin, tapi minimal kerjaan diselesaikan dulu.
Masaknya yang rapi. Kalau santri udah pada makan terserah.
Bilang dulu boleh gitu.
Udah cepetan ah, berat ini.
Beli cabai aja lama banget.
Bang, cepetan lah.
Aku mau lihat.
Aduh.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh.
Maaf, maaf.
Ngizinin kagak, nibanin mulu apa-apa.
Untung aja berasnya nggak apa-apa.
Ini muka Siti yang ngapa-ngapa.
Ya maaf, orang nggak tahu orang ditabrak.
Abisnya anak saya dari tadi ngerengek terus.
Udah gak apa-apa.
Lagian kan berasnya juga nggak apa-apa.
Iya wajar, nggak apa-apa, nggak apa-apa.
Dari belakang aja.
Bentar, bentar, Pak De.
Ibu kan Mutia ya?
Yang suka nyuci nyuciin baju orang gitu, Bu.
Bentar ya, Bu ya.
Ibu Tia, Pak De, yang suka nyuci baju orang.
Emang nggak bisa nyuci baju sendiri?
Bentar, bentar ya Pakde ya.
Sekarang emang ibu mau nyuci ke mana?
Hari ini belum ada sih.
Kebetulan saya mau.
Tanya ke pelanggan saya yang biasa nyuci.
Ada cucian kotor apa enggak gitu.
Bentar ya, Bu ya.
Sekarang ibu gini aja deh, Bu.
Ibu ikut saya.
Ke pesantren Kunanta.
Terus ibu bantu nyuci saya.
Arga nonton pertandingannya sendiri aja ya.
Ibu mau nyuci baju di pesantren Kunanta dulu.
Nanti kalau ibu udah selesai.
Ibu susul kamu ke sana ya.
Ya udah, Bu.
Ngerti banget.
Nggak usah dari jauh. Dah.
Ikut saya ya ke pesantren.
Pakde, tolongin ya Pakde.
Ini semua bawa-bawain beras sama yang lainnya semua.
Tapi awas Pakde ya.
Jangan sampai lupa.
Udah biarin dia kuat.
Pak, bayar yang cabainya, Pak.